Jadi proses menjadi seorang masinis kan lo pasti ada kendala-kendalanya.
Lo ngerasa terkendala nggak dengan status lo sebagai seorang perempuan tapi belajar jadi seorang masinis?
Terkendala sih apa? Aku belum cerita waktu itu ya, kayak.
Jadi waktu pas aku bilang, "Pah, Ara keterima nih di posisi masinis," gitu.
Aku langsung bilang, kamu nggak mau coba di dalam kantor aja gitu atau di stasiun aja.
Kayak gue sekolahin lo, tadinya buat di stasiun malah lo jalan sama keretanya gitu kan.
Soalnya kan ini jujur aja ini pekerjaannya cukup beresiko.
Kamu nggak mau coba di kantor aja gitu.
Dan aku bilang ya nggak apa, insya Allah ini udah dikasih kepercayaan sama perusahaan.
Dan aku mau coba jalanin tantangan ini sih.
Baru kemarin ada komen yang ngomong kayak gini sih.
Pantesan keretanya nggak mulus jalannya.
Sebenarnya kan sistem kereta itu semi otomatis ya. Iya.
Kalau dari rekan-rekan kerja yang mungkin karena lo perempuan.
Ngerasa lo disepelein atau diremehin, nggak pernah?
Alhamdulillah teman-temanku suportif banget kayak yang aku bilang itu.
Dan kita udah kayak pasang boundary sih antara laki-laki sama perempuan.
Ya udah kamu ya kerjaan kamu aja ya, ya udah.
Karena emang masinis juga individu kan kerjanya.
Masinis MRT sih kebetulan sendiri sih kita, Pak.
Dan ada dua waka itu kayak security di dalam kereta.
Gitu. Jadi kita sebagai pemimpin perjalanan dan
Tapi ada privilege khusus nggak sih diberikan oleh MRT bagi masinis yang seorang perempuan gitu?
Kalau privilege-nya mungkin seperti ada antar jemput wanita.
Kayak aku besok nih kerja jam 3 pagi nih.
Terus sama ada cuti.
Ada cuti haid, oh sesuai dengan undang-undang yang baru ya.
Betul-betul ada cuti melahirkan juga ada.
Cuman dari semua karyawan dapat.